Pak Jokowi, saya mau curhat. Nama saya Fabian dari MI Kresna Madiun.
Inilah Fabian Rivial Azmi, bocah 10 tahun warga desa Melilir, Kecamatan Dolopo Madiun.
Yang belakangan menjadi viral di sejumlah media sosial.
Siswa kelas 4 Madrasah Ibtidaiyah Kresna ini.
Dengan berani secara terang-terangan curhat ke Presiden Jokowi lewat akun Instagram ibunya.
Dalam video tersebut, Abi meminta biaya ke presiden.
Agar bisa ikut Olimpiade Matematika tingkat internasional di Singapura.
Abi juga sempat menunjukkan sejumlah piala prestasinya di tingkat nasional yang selama ini diraihnya.
Pasalnya satu tahun sebelumnya, Abi gagal karena tidak ada biaya pergi ke Singapura.
Itu? Tahun lalu. Nggak ikutnya kenapa? Karena tidak ada biaya. Terus ini tadi maksudnya curhat ke Pak Jokowi minta biaya atau gitu? Cuma tinggal.
Sementara Neira, ibu kandung AB, juga sangat berharap agar Presiden Jokowi bisa membantu biaya.
Agar anaknya bisa ikut lomba di tingkat internasional.
Kalau ada ya dibantulah untuk biaya ke sana itu.
Terus dari curhat yang kemarin belum ada tanggapan dari Pak Jokowi?
Abi merupakan anak ketiga dari tiga bersaudara pasangan Farid Sulistyo dan Neira.
Di sekolahannya, Abi merupakan siswa paling cerdas.
Cerdas dan selalu dapat peringkat satu.
Dalam urusan berhitung, kemampuan Abi memang sudah tak diragukan lagi.
Ia mampu berhitung super cepat tanpa menggunakan alat hitung seperti kalkulator.
Inam Tohari, Madiun.